Bapak bagaimana kondisi?
Bapak, bagaimana kondisi?
Saya kan sudah kali ini apa masih perawatan, belum bisa bicara banyak.
Keluar dari Singapura bulan kemarin, baru tiba di pemulihan. Ya.